Dalam sebuah rekaman kamera pemantau, pelaku mencuri sebuah ponsel di atas etalase saat kondisi toko ramai pembeli.
Pelaku yang pergi usai mengambil telepon genggam kemudian dilaporkan ke polisi dengan bukti rekaman CCTV.
Atas tindakan yang dilakukan oleh pelaku, petugas menjerat dengan pasal 362 KUHP tentang pencurian dengan ancaman hukuman 5 tahun penjara.